Polrestabes Surabaya kembali membongkar prostitusi online yang menjual gadis-gadis di bawah umur.
Tiga orang pekerja seks komersial beserta mucikari Rabu malam berhasil ditangkap saat bertransaksi di sebuah hotel.
Tiga orang gadis belia ini diamankan petugas Polrestabes Surabaya saat sedang bertransaksi dengan pria hidung belang di sebuah hotel di Surabaya.
Mereka ditangkap bersama seorang satpam yang menjadi induk semangnya.
Terbongkarnya kasus ini berawal dari jaringan prostitusi online yang dimiliki oleh Eka.
Hanya bermodal akun Facebook, Eka menjual teman perempuannya yang biasa bekerja di tempat karaoke.
Bahkan ada pula gadis belia dengan tarif mencapai jutaan rupiah.
Para korban ini kemudian dipajang fotonya di halaman Facebook dan ditawarkan ke para pria hidung belang.
Petugas berhasil menghentikan aksinya saat tersangka bersama korban sedang beraksi di sebuah hotel di Surabaya.
Dari penggerbekan itu, polisi mengamankan tiga korban, masing-masing AB, NN,
Da yang masih berusia 20 tahun.
Kepada petugas, tersangka mengaku hanya membantu korban untuk mencari tambahan penghasilan. Teman-teman yang barusan kenal, kalau yang satunya tuh lewat BBM aja saya invite dari.
Akibat perbuatannya, tersangka kini mendekam di tahanan dan terancam hukuman 5 tahun penjara karena telah memperdagangkan manusia.